Warga Jakarta dihebohkan dengan beredarnya foto jalan layang atau flyover yang retak dan juga tampak ini hampir ambruk ya di media sosial.
Flyover tersebut tampak mengalami keretakan yang cukup parah.
Nah, pihak Bina Marga memastikan bahwa kondisi jembatan ini tidak memiliki kerusakan yang berarti dan keretakan sedang dalam proses perbaikan.
Inilah kondisi flyover dari arah Kembangan menuju Cengkareng Rabu malam.
Retak dengan diameter 5 hingga 10 cm ini terjadi di sambungan antar beton jalan layang Outer Ring Road di Jakarta Barat.
Kerusakan juga terjadi di pembatas flyover.
Bahkan dua buah baut pengikat pembatas jalan layang ini terlepas.
Petugas Dinas Perhubungan Kecamatan Cengkareng harus menutup total flyover guna menghindari hal yang tidak diinginkan.
Pihak Bina Marga menyampaikan masyarakat tidak perlu khawatir dan memastikan kondisi jembatan tidak memiliki kerusakan yang berarti.
Perenggangan seksi yang terjadi diakibatkan prosedur perawatan yang memang harus dilakukan untuk merehabilitasi kekuatan beban yang dilakukan.
ini diakibatkan prosedur perawatan yang memang harus dilakukan untuk merehabilitasi kekuatan beban yang dilakukan dari pagi hari
Rehabilitasi jembatan di flyover Cengkareng. Hingga Rabu malam pekerjaan dari pihak PUPR dan kontraktor pada titik ini masih berlangsung.
Para pekerja nampak mencoba memasang port bearing di sela-sela bagian jembatan.